PT KAI memperbaiki dan mengecek rel kereta api sepanjang jalur Surabaya Madiun.
Ini dilakukan untuk memastikan kenyamanan dan juga mengantisipasi keselamatan selama arus mudik 2016 nanti.
Sejumlah pekerja dari PT Kereta Api Indonesia tengah melakukan pemeriksaan baut dan mur yang melekat di sekitar Stasiun Jombang Kota.
Program pemeriksaan dan perbaikan rel memang sedang digelar di sepanjang jalur Surabaya, Madiun, termasuk di wilayah Jombang.
Langkah ini dilakukan agar penumpang semakin nyaman dan keselamatan semakin terjamin saat arus mudik berlangsung.
Petugas mengecek baut, memberi pelumas, dan memastikan kerapatan wesel atau persimpangan rel.
Ini yang saya amati ya, semua wesel dalam stasiun itu sudah terjadwal untuk cek kerapatan wesel.
Dan untuk yang dilakukan tadi itu.
Untuk pengencangan baut-baut di semua wesel.
Petugas juga memeriksa peralatan lain seperti lonceng bunyi kereta.
Lonceng ini sebagai tanda kereta akan bergerak maupun tiba di lokasi stasiun.
Sutomora Harjo, Jombang.